Melalui akun Twitternya, penyidik senior KPK Novel Baswedan mengaku.
Sudah memaafkan penyerang yang menyiramkan air keras ke wajahnya.
Meski sudah memaafkan, Novel menegaskan proses hukum harus tetap berlanjut.
Saya sejak awal sampaikan, saya maafkan pelaku.
Saya katakan juga, saya menerima apa pun yang terjadi kepada diri saya.
Karena saya merasa bahwa saya sedang berjuang untuk kebaikan.
Tentu ada resiko dan itu saya ambil.
Walaupun negara tidak boleh biarkan.
Tentang bagaimana proses hukum yang benar itu adalah wajah hukum Indonesia.
Kalau prosesnya menyakiti nilai-nilai keadilan, bahkan injak-injak nilai-nilai keadilan.
Kita semua harus marah, tidak boleh dibiarkan.
Karena bisa terjadi kepada siapa pun.
Sebagai latar belakang untuk dipahami.
Agar tidak dikira saya secara emosional sebagai korban.
Bukan. Saya maafkan pelaku kok.
Dalam unggahan sebelumnya, Novel Baswedan justru meragukan kedua terdakwa sebagai pelaku penyerangan.
Novel menyebut tidak ada bukti kuat kedua terdakwa adalah sosok yang bertanggung jawab atas kerusakan matanya.
Begitu masanya pelimpahan ke penuntutan, saya tanya ke
Apa yang membuat kita yakin bahwa dia adalah pelakunya?
Mereka nggak bisa jelaskan juga.
Ternyata di persidangan juga aneh gitu.
Saya baru tahu ternyata saksi-saksi kunci tidak masuk dalam berkas perkara.
Dan bukti-bukti penting tidak dibicarakan di persidangan.
Bahkan ada bukti yang berubah.
Yang lebih menyakitkan lagi, ini bukan sekedar menyakitkan saya, Mbak.
Menyakitkan orang yang punya perasaan.
Menyakitkan orang yang masih berharap terkait dengan keadilan.
Dan ini luar biasa.
Dituntut 1 tahun.
Oleh itu ketika ada pihak yang mengatakan kan masih ada hakim yang bisa menuntut dengan ultra petitum.
Melebihi dari tuntutan jaksa.
Ini bukan masalah tinggi apa tidak.
Bukan masalah seberapa berat hukumannya.
Pertanyaan mendasar adalah, betulkah pelakunya?
Dengan bukti-bukti yang tadi yang saya katakan, arah fakta-fakta yang justru tidak diungkap dengan benar.
Saya melihat jangan-jangan penuntutnya yakin bahwa ini bukan pelakunya.
Atau tidak punya kekuatan untuk menyatakan bahwa itu kebenarannya seperti apa.
Oleh karena itu, saya sebagai orang hukum, saya orang yang memahami tentang proses persidangan.
Dan tentunya selama ini saya juga bersama dengan koalisi sipil sering berbicara mengenai memperjuangkan hak-hak kemanusiaan.
Maka saya katakan, sekarang seperti itu lebih bagus dibebaskan.
Jangan memaksakan sesuatu yang kemudian itu tidak benar.
Sebelumnya, pelaku penyiraman air keras terhadap Novel Baswedan, Roni Bagus, dan Rahmat Kadir.
Dituntut 1 tahun penjara oleh jaksa penuntut umum dalam sidang yang digelar di Pengadilan Jakarta Utara pada 11 Juni lalu.
JPU menyatakan kedua terdakwa tidak memenuhi unsur-unsur dakwaan primer terkait dengan penganiayaan berat.
Tim Liputan, CNN Indonesia.